Sementara di Goa, Sulawesi Selatan, seorang gadis belia berusia 17 tahun bernama Rusmita tewas.
Usai menjalankan tugas sebagai saksi di TPS 2 Jonggoa, Dusun Jonggoa, Desa Cikoang, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan.
Sebelumnya, korban yang masih remaja ini bertugas sebagai saksi Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Dan baru pulang ke rumahnya pada pukul 6 pagi.
Korban sempat tertidur hingga Kamis siang dan selanjutnya berangkat ke kebun untuk membawakan makanan orang tuanya.
Naas, korban terjatuh pingsan dan dinyatakan tewas di lokasi kejadian.